Itu kan miliknya Rahayu.
Iya tahu ini tatakan gelas Rahayu.
Gue kan cuma ngecek aja, siapa tau punya Marina.
Sewot amat sih lu.
Maaf nggak sengaja ya.

Mas Bayu. Mas Bayu kok ke pasar? Kenapa Mas Bayu ke pasar?
Enggak.
Aku cuma mau kasih kunci rumah aku ke istri aku.
Nggak usah, nggak usah.
Aku bisa kasih sendiri kok.
Lokasi sendiri.
Memang tahu warungnya? Iya.
Justru itu.
Makanya aku juga heran warungnya yang mana ya?
Ih, gimana sih kamu?
Suaminya, masa nggak tahu pasar istrinya?
Tuh, itu lu.
Belok kiri, pokoknya los paling bawah.
Nah, itu warungnya.
Oh, ya udah kalau gitu aku permisi ya.
Tante Ayu.
Nggak usah, nggak usah.
Julia, Julia, nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Ah, mau ditemenin gak mau.
Gelas, tatakan gelas lo, piring, semuanya nggak ada loh.
Gue yakin banget itu semua di tempatnya Rahayu.
Masa sih kamu jangan ngarang deh.
Aduh, mending kamu ke sana deh, cek.
Sekalian lihat tuh laki lu lagi di sana.
Tunggu, tunggu, tunggu. Mas Bayu?
Cepetan, kamu cek ke sana.
Gue yakin banget bakal ada keributan besar di pasar.
Gue langsung telepon polisi aja ah, biar jadi masalah serius.
Loh, Irma, kok kamu di sini?
Iya Om, aku lagi bantuin ibu di sini habis pulang sekolah.
Warung istri aku yang mana ya?
Itu istri kamu?
Heh Mas, kenapa?
Kamu mau mengajak dia jalan-jalan pakai mobil sedan mewah lagi?
Dek, aku bisa jelasin dulu, Dek. Ini
Heh, gak usah alasan kamu, Mas ya.
Rahayu, kamu kan yang mencuri tatakan gas saya?
Ini pasti cuma salah paham.
Pasti ini cuma ketuker.
Pasti kamu yang curi.
Tapi pasti ini cuma salah paham.
Kalau maling ngaku, penjara itu penuh.
Kalau aku bilang Irma yang salah ambil tatakan gelas itu.
Pasti Mbak Marina akan marah-marahin Irma juga.
Kasian Irma kalau disalahin.
Takut dari penjara, hah? Takut?
Sekali lagi saya tahu kamu bohong.
Lihat apa yang saya lakukan.
Hentikan, hentikan.
Pokoknya saya tidak mau berdamai, Pak. Karena
Dia sudah mencuri tatakan gelas saya, Pak.
Saya mau dia di penjara.
Di penjara saya mohon, Pak.
Aduan Ibu Marina tentang pencurian tatakan gelas ini.
Akan kami persidangkan pengadilan.
Tapi sebelumnya Ibu Marina akan kami sidangkan terlebih dahulu.
Karena ibu telah terbukti.
Telah melakukan penganiayaan.
Dan keributan di muka umum.
Jadi sebelum sidang,
Ibu kami amankan demi keamanan.
Ibu Marina telah terbukti bersalah.
Melakukan penganiayaan terhadap Ibu Rahayu.
Dan melakukan pengerusakan warung.
Dan membuat keributan di tempat umum.
Dengan ini pengadilan menjatuhkan hukuman.
Satu bulan penjara.
Bu Marina harus menjalani sisa tahanan.
Selama 1 minggu. Enggak, Bu Hakim, bukan saya yang bersalah. Justru dia.
Ayo, justru kamu yang bersalah, bukan saya. Kamu ngapain di sini?
Apaan sih nih?
Aku kan cuma mau ngibur kamu yang lagi galau.
Apa aku bilang kan, istri kamu sekarang jadi narapidana.
Lagian orang stres dikawinin.
Udahlah, istri kamu di PHK-in aja.
Putus hubungan keluarga.
Habis itu sama aku aja ya.
Eh, jadi ini semua rencana kamu?
Kamu yang menjebak aku di rumah Rahayu.
Dan menyuruh warga untuk menggerebek aku.
Dan juga kamu yang menyuruh aku ke warung Rahayu.
Kamu emang sengaja ini merusak rumah tangga aku ya?
Padahal kamu tahu kan, Rahayu itu nggak tahu apa-apa.
Aku kan udah lama pengen nunggu duda kamu.
Udah, keluar, keluar kamu, keluar, keluar.
Bayu! Keluar, keluar, pergi kamu. Bayu! Apa?
Iya, Beb. Jadi selama lu di penjara, Rahayu tuh datang terus ke rumahnya si Bayu.
Semalam aja gue ngeliat dia pulang subuh dari sana.
Gue rasa nih ya, Beb, Rahayu tuh jeblosin lu dalam penjara karena dia mau rebut suami lu.
Awas kamu ya.
Dia harus ngerasain ya apa yang aku rasain di sini.
Dia harus dipenjara.
Iya, Beb. Kamu harus balas dendam.
Jangan.

bhug ah pokoknya
beri wudi kalau bawain

Kamu boleh puas sudah memasukkan saya ke penjara.
Tapi ingat, seumur hidup saya gak akan puas kalau kamu belum masuk penjara seperti saya.
Mbak, saya tuh gak bermaksud masukin Mbak Marina ke penjara.
Lagian saya juga nggak tahu kenapa tiba-tiba polisi datang.
Saya kan udah ngajak Mbak Marina berdamai, tapi Mbak Marina sendiri yang nggak mau.